Kok dikempesin sih, Bang?
Lo berani sama gue?
Menurut Mbah Google, ambil kain, ambil galah.
Makan bakwan kena benang.
Yang lain boleh kalah, tapi lawan saya, Anda belum tentu menang.
Jurusnya ngeri.
Oke, saya dan Pak Angga sudah menilai dan mengamati semua kandidat.
Jadi sekarang kita sudah memutuskan siapa yang layak untuk menjadi security di rumah Pak Al.
Boim, selamat, kamu terpilih.
Pak, terima kasih, Pak.
Udah, Im, udah. Gak usah terima kasih.
Lo terpilih karena memang kemampuannya dibandingkan sama yang lain jauh di atas mereka.
Terima kasih sekali lagi, Pak.
Kamu terpilih karena kemampuan kamu.
Bukan karena kebetulan kamu adalah tetangga mama saya.
Kamu.
Kamu bisa profesional dan maksimal dalam melindungi keluarga ini.
Siap, Pak. Siap.
Karena buat Pak Al, keselamatan keluarga itu hal yang paling penting.
Ya udah kalau begitu Ren, seleksi security udah selesai.
Gue cabut dulu ya.
Ada apa-apa kabarin.
Terima kasih, Pak. Hati-hati.
Oke, untuk kandidat yang tidak terpilih, jangan kecil hati.
Asah terus kemampuan kalian.
Dan kalian sekarang boleh pulang.
Pak, sekali lagi terima kasih ya, Pak.
Kiki mau ke kampus, Mas.
Mau ke kampus?
Oke, Za, gue punya tugas buat lo.
Kawal Kiki sampai kampus ya.
Karena kita juga nggak tahu musuh kita sekarang seperti apa.
Bisa jadi Kiki jadi incaran juga.
Chef masak apa, Chef?
Bukan, ini pengawal pribadi.
Oh, kirain Kiki Chef Juna, Mas Angga.
Bukan, bukan, bukan.
Ya udah gini, Ki.
Mulai sekarang nanti kalau ke kampus dikawal sama Riza ya.
Wah, Kiki dikawal pakai bodyguard masuk kampus.
Yaudah, yuk berangkat.
Za, jaga yang benar.
Tadi mau cerita apa?
ya ya koremental
bu saya mau memperkenalkan

Oke.
Permisi semuanya. Bu, saya.
Mau memperkenalkan.
Ini Boim, petugas.
ini bu ibu
Kayak Uya, Jimmy, dan Putra.
Memastikan keselamatan seisi rumah ini.
Dan Boim, perkenalkan.
Ini Bu Rosa, ibunya Pak Al.
Bu Andin, istrinya Pak Al.
Dan Suster Mirna, susternya Reina.
Salam kenal dari Om Boim.
Mulai hari ini, kamu jadi salah satu orang yang bertanggung jawab untuk keluarga ini.
Tunjukkan ke saya kalau saya sudah memilih orang yang tepat untuk bekerja di sini.
Dan kamu laporkan semua kejadian apa pun di rumah ini ya.
Saya harus tahu.
Selamat bergabung ya, Pak.
masya allah pak
Pak Boim.
Semoga Pak Boim bisa melaksanakan semua tugas yang telah ditugaskan oleh Randy dan.
Juga bisa menjaga keluarga kami dengan baik ya.
Insya Allah, Bu.
Kalau gitu saya pamit, Bu.
Thank you ya, Randy ya.
Tapi anak buahnya Mas Angga kurus begitu.
Apa beneran kuat?
jadi pilihan obat

saya mau potong keith
Kaleng-kaleng ini.

Kok kamu gak ngasih aku kabar?
Sibuk banget kamu.
Ingat sama aku gak sih kamu, Mas?
Udah, gak usah ngabarin.
Gak usah pulang.
Nanti kalau ada apa-apa kamu terluka.
Kamu benjol palanya, biarin aja.
Aku gak akan aku obatin.
Kalau perlu tidur di luar, nggak usah tidur di sini lagi.
Bercanda kok aku.
Aku pasti bakal kabarin.
Ya ampun, aku sampai lupa lagi.
Ini kelas sudah mau dimulai.
Tapi Rena belum datang ya?
Apa Rena masih sakit, Bu?
Sebenarnya Rena udah keluar dari rumah sakit.
Rena udah sehat sekarang.
Tapi masalahnya suami saya masih khawatir.
Kalau misalkan Rena harus sampai keluar rumah.
Dengan kejadian yang kemarin ya, Bu.
Jadi saya rasa.
Rena mungkin harus sekolah di rumah.
Di Kiddy House ada program itu.
Iya, kalau boleh.
Miss Erina juga yang ngajar.
Karena kan Rena kan juga udah kenal sama Miss Erina.
Jadi pasti adaptasinya juga.
Akan lebih cepat lagi.
Dengan senang hati, Bu.
Nanti saya bicarakan dengan kepala sekolah ya, Bu.
Tapi jam belajarnya agak siang, Bu.
Di jam pulang sekolah.
Baik kalau gitu.
Nanti siang sepulang sekolah.
Saya ke rumah ya, Bu.
Ya, makasih ya.
jadi main yuk
Di kamar.